Dan melakukan tes kandungan bakteri E. coli di lab.
Ones to invest in housing is important. I think we need
Bahkan fasilitas-fasilitas untuk.
Tapi lu gak pernah diajak si Dede masuk Victoria?
Ini dalam diskusi negosiasi.
Saya selalu mengatakan ya inilah yang terbaik yang bisa kita berikan.
Kan nggak bisa CNN jadi toko.
Oleh Chandra Asri itu biasanya untuk yang end of life cycle apa aja tuh, Pak?
RKUHP ini? Apakah memang Anda sudah puas?
Meli dianjurkan menjalani metode bariatric sleeve gastrectomy.
Ketika dia ngompol kami masih belum sadar ya.
Paling tidak Indonesia masih dapat mempertahankan, menjadikan G20 tetap intact.
bisa bisa seperti itu cuma memang belum ada yang benar benar meneliti sampai masuk ke dalam rantai makanan misalnya ke manusianya
In life that are expensive now. This has.
Teman-teman berani untuk menyatakan kebenaran.
Kayak ya udah lebih klop. Terus.
Jadi memang harus ada uji laboratorium.
Saya mengikuti apa maunya pacar, apa maunya suami.
Barkat adalah profesor di Institut Kesehatan dan Kedokteran Tropis di Universitas James Cook.
Kader bukan.
WFK Jalur Pangestu sampai saat ini?
Nah, tetapi di sisi lain sektor yang banyak tertekan itu teknologi ya.
Kevin baru latihan sandbox.
Silaturahmi, ketemu dengan warga, konstituen, dan lain-lain.
Pertama, potong ubi berbentuk dadu.
Definisi frugal living yang saya pahami.
Nah, ini yang sebetulnya menarik untuk dipelajari.
Sesudah ada krisis properti di sana, kemudian orang masih berhati-hati dengan data PMI di Tiongkok ya.
Nanti pelanggan saya kecewa gitu.
Kalau saya tidak salah di Kalimantan itu hanya ada 2 dokter.
Dan ketakutan itu kan pastinya menumbuh paranoia gitu.
Dan cocok dengan kebutuhannya masing-masing.
Yang pertama kita cuma butuh nih, ini adalah kulit lumpia.
Kalau untuk arus balik ini agak cukup terurai ya.
Satuan Lalu Lintas Polrestabes Surabaya telah menerapkan tilang elektronik statis dan mobile, termasuk teguran terhadap pelanggar secara lisan dan tertulis.
Seringkali membuat perjalanan menuju kampung halaman di berbagai daerah menjadi sangat panjang dan melelahkan.
Maka di situ mungkin kita baru akan bergerak lebih cepat lagi untuk bisa membangun.
Bahwa perjalanan antar kota dengan kendaraan motor.
Hampir 75% lah.
Antara cinta dan possessiveness gitu ya.
Mencalonkan diri di dalam pemilihan umum ya.
Dan ini pasti juga jadi satu hal yang ditunggu bagi mereka yang tadi kata Mbak Mira kangen nih pengen ke bioskop, pengen nonton.
Yuk kembali ke studio, sampai lupa.
Kayak euforianya aja yang tinggi.
Dengan kesenian agar menarik dulu.
Ini dokumen ini sudah done.
Ada Pratama Arhan, kemudian juga ada Dewangga.
Badan bergetar, perut jadi lapar. Apalagi di sini ada restoran enak. Pantang pulang sebelum kenyang.
Karena mereka pengennya pengen cepet gitu ya, ditawarkan nih dapat tiket yang hari yang sesuai dengan diinginkan, tapi dengan harga yang lebih tinggi lagi, itu ada.
Anas juga muncul dan seterusnya.
Beban daripada one way tentunya ada di jalur Pantura, jalur tengah, jalur selatan, dan jalur selatan selatan.
Bagaimana Mbak Zoya melihat ini?